Jangan-jangan semua ini adalah rencana dari ayahanda.
Untuk bisa menyingkirkan ibundaku dan aku dari Pajajaran.
Cukup, Rai Surawisesa.
Kamu boleh saja menuduhku sekehendak hatimu.
Tapi tidak kepada Ayahanda Prabu, Rai.
Kamu harus bersikap sopan kepada Hene Prabu.
Kujang kembar itu.
Oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab.
Maaf, Ayahanda Prabu.
Tapi itu tanggung jawab yang sangat besar bagiku, Ayahanda.
Aku tidak akan sanggup mengembannya, Ayahanda.
Dan penggawa Pajajaran.
Akan membantu putri.
Seharusnya ayahanda mengangkatku menjadi pemimpin pemerintahan.
Bukannya ayah Anda sudah berjanji kepadaku.
Ayahanda akan mengangkatku menjadi putra mahkota.
Aku tidak akan duduk, Ayahanda.
Sebelum ayahanda mengubah keputusan itu.
Ayahanda tidak akan pernah mengingkari janji ayahanda.
Jika kau sudah dewasa.
Dan sudah bisa bersikap bijaksana.
Ayah Anda akan segera mengangkat.
Menjadi putra mahkota.
Bagaimana ayah anda akan percaya kepadaku?
Sedangkan ayahanda tidak pernah memberiku kesempatan untuk menunjukkan kemampuanku.
Mengapa ayah anda selalu bersikap tidak adil kepadaku?
Rai Surawisesa.
Bersikaplah yang sopan kepada Ayahanda Prabu.
Diam kau, serenak pembunuh.
Cukup, Surawisesa.
Tidak sepantasnya kamu bersikap seperti itu.
Apakah ada yang salah dengan ucapanku, Ayahanda?
Ibunda Kentering Manik hampir tewas di tangan Ibunda Subang Larang.
Apakah ayah Anda masih ingin membelanya?
Ibunda Ratu Subang Larang.
Namun itu bukanlah suatu alasan.
Untuk tidak bersikap tidak sopan.
Terhadap Rara Santa.
Jangan-jangan semua ini adalah rencana dari ayahanda.
Untuk bisa menyingkirkan ibundaku dan aku dari Pajajaran.
Cukup, Rai Surawisesa.
Kamu boleh saja menuduhku sekehendak hatimu.
Tapi tidak kepada Ayahanda Prabu, Rai.

Kamu harus bersikap sopan kepada Henda.

Mohon ampun, Ayahanda Prabu.
Sebagai pemangku jabatan selama Ayahanda Prabu pergi.
Angkatlah Rai Surawisesa.
Aku tidak butuh belas kasihanmu.
Cukup, Surawisesa.
Ayah Anda akan menyerahkan tampuk kepemimpinan kepadamu.
Di saat ayahanda tidak berada di istana.
Jika kau berbuat macam-macam.
Dan menyalahgunakan jabatan itu.
Ayahanda akan membatalkan.
Menjadi putra mahkota.
Racun ini sangat ganas dan membahayakan sekali.
Butuh beberapa hari untuk memusnahkan racunnya.
Sebaiknya Kisanak istirahat dulu di sini.
Sampai semua racun yang ada di dalam tubuh Kisanak.
Aku akan melanjutkan perjalananku.
Dan mau ke mana?
Aku akan melanjutkan perjalanan.
Kita lanjutkan perjalanan kita, Paman.
Istirahat dulu atuh, Raden.
Paman teh udah tua atuh.
Penyakit paman teh sekarang teh datang.
Saya mah kena penyakit SARS.
Apa SARS teh?
Sakit akibat rasa suka.
Dinya mah.
Kayak aku dong.
Usia aku 500.
Tahun, tapi masih sehat tuh.
Gak kena asam urat.
Kena asam urat kumaha atuh nenek-nenek.
Nenek-nenek mah makannya juga pisang.
Kalau paman lelah,
Paman boleh istirahat dulu.
Atau pulang ke istana.
Yang melanjutkan perjalanan.
Aku harus secepatnya menemukan ibunda, Paman.
Gak gitu atuh.
Ini mah sebentar aja, Raden.
Paman mah udah gimana ke Raden?
Paman teh buat Raden.
Bukan selera kita.
Sama. Raden.
pokoknya paman mah akan selalu bersama raden
Raden lah ya. Terima kasih, Paman. Akan terpengaruh sama apa pun, Raden. Ini baru Heden. Cuy cuy. Raden.
Maaf kalau bisa paman meminta izin. Bela negara mah kita taruh dulu ya. Saya mau membela masa depan dulu.
Dasar aki-aki ganjen. Woi, ingat umur, woi. Jadi kapan kamu bayar? Kamu jangan janji-janji terus.
Ini sudah 6 bulan.
Ampun juragan, panen saya gagal terus. Jadi sekarang saya belum punya uang untuk bayar angsuran hutang kami.
Alasan! Pokoknya harus bayar sekarang. Atau rumahmu aku bakar.
Jangan, jangan bakar rumah saya, Juragan, ampun. Tunggulah sampai panen bulan ini selesai.
Tolonglah juragan. Aku sudah kenyang dengar alasan kamu.